Salah satu program yang dikedepankan oleh Presiden Joko Widodo sejak menjabat adalah untuk meningkatkan foreign direct investment.
Atau investasi langsung dari luar dan juga kunjungan wisatawan mancanegara ke Indonesia.
Meski sudah meningkat dibandingkan tahun sebelumnya, namun Kementerian Pariwisata tahun ini belum dapat mencapai target Wisman.
Yaitu sebanyak 15 juta wisatawan.
Dari negara mana sajakah wisatawan yang datang ke Indonesia tahun ini? Mari kita lihat bersama.
Pertama, kita akan melihat tren kunjungan wisatawan asing pada tahun ini.
Ini sepanjang periode Januari hingga Oktober 2017.
Kita bisa melihat di sini cukup fluktuatif namun berada level tertinggi yaitu di bulan Agustus dan juga bulan Juli yang juga memang bertepatan dengan libur panjang sekolah.
Namun target Wisman pada tahun ini adalah sebanyak 15 juta orang.
Namun dari periode Januari hingga Oktober tahun ini baru mencapai sekitar 11.
Juta wisatawan dari luar negeri yang datang ke Indonesia.
Namun kita akan lihat bahwa Kementerian Pariwisata meski terjadi defisit dari 10 bulan pertama menargetkan bahwa akhir tahun ini bisa mencapai angka 14 juta wisatawan.
Meskipun kita melihat bahwa ini hanya beda 1 juta wisatawan saja.
Namun ternyata dampaknya Indonesia harus kehilangan devisa negara sebesar 1,2 juta dolar.
Bagaimana siapa saja yang datang dan lewat pintu mana saja para wisatawan asing itu datang.
Pertama paling banyak adalah dari Bandara Ngurah Rai Bali.
Dari total 1,15 juta yang masuk pada bulan Oktober tahun ini.
Paling banyak melalui Bali yaitu lebih hampir setengahnya, yaitu 462 ribu.
Kemudian yang kedua ada dari Bandara Soekarno-Hatta Jakarta sebanyak 215 ribu.
Dan juga Hang.
Nadiem Batam sebanyak 112 ribu.
Dan sepanjang bulan Oktober memang banyak sekali wisatawan yang masuk dari Ngurah Rai.
Dan Bali masih menjadi para favorit Wisman untuk datang ke Indonesia.
Dan salah satu alasan juga kenapa Kementerian Pariwisata harus terus menggencar pembangunan di beberapa daerah lainnya.
Karena jika kita ingat bahwa terjadinya meletusnya Gunung Agung juga akhirnya berdampak sangat banyak terhadap wisatawan yang akhirnya batal.
Harus membatalkan perjalanannya ke Bali.
Pada tahun ini.
Dan itu tentu saja juga akan berdampak kepada target pemerintah untuk mencapai 15 juta wisatawan pada tahun ini.
Ya, dan selanjutnya kita lihat negara mana saja yang paling banyak datang ke Indonesia pada tahun 2017.
Yang pertama adalah Tiongkok.
Yang dalam trennya ini menunjukkan kenaikan sebesar 14,47%.
Hampir 15% Tiongkok hari ini tahun ini datang ke Indonesia.
Namun Singapura terjadi tren penurunan.
Hampir 10%, 9,82% yang cukup besar.
Namun untuk Malaysia itu naik 9,78%.
Australia harus turun 8,73% dan Jepang turun 3,7%.
Selanjutnya kita lihat Kementerian Pariwisata memang menyatakan bahwa secara keseluruhan antara pariwisata Nusantara atau wisatawan mancanegara tahun ini meningkat sebanyak 24%.
Namun jika kita lihat dibandingkan dengan negara-negara tetangga lainnya, Thailand tahun ini dari periode Januari hingga November 2017 telah mendapatkan wisman sebanyak 34 juta orang.
Dan Singapura dari periode Januari hingga September 2017 telah mendapatkan 13 juta orang.
Dan untuk Malaysia Januari hingga Agustus 2017 telah mendapatkan 17,34 juta orang.
Kita lihat bahwa Indonesia.
Masih di bawah Malaysia dan juga Thailand, sedikit di atas Singapura, namun ini angkanya belum final, belum yang akhir.
Tapi kita akan lihat dan ini adalah menjadi PR untuk Kementerian Pariwisata dan juga para pemerintah daerah untuk terus mengembangkan hal-hal yang bisa mendongkrak terus wisman untuk datang ke Indonesia.